Terletak di sudut timur laut Pulau Sulawesi.
Lembeh menyihir para pelancongnya dengan sejuta keindahan.
Selain kental khasanah budaya,
Lembeh juga kaya akan keindahan bawah lautnya.
Lembeh bahkan digadang-gadang sebagai lumbung tuna terbesar di Asia.
Inilah lembeh, secuil kepingan di bumi Nusantara yang punya banyak cerita.
Kekayaan yang tersimpan di Tanah Lembeh menjadi potensi besar yang patut dikembangkan.
Selat Lembeh merupakan perairan sempit yang berada di antara Pulau Sulawesi dan Pulau Lembeh.
Perairan sepanjang kurang lebih 16 km dengan lebar 1 hingga 2 km ini.
Masuk dalam kawasan administratif Kota Pelabuhan Bitung, Sulawesi Utara.
maze di manailities dapur jadiverde
Alam yang eksotis. Diselenggarakan setiap tahun sejak 2013.

yang ditem uss condition
Ialah sailing pass atau karnaval laut yang diikuti oleh kapal besar hingga perahu-perahu kecil.
Dalam karnaval ini, seluruh kapal dan perahu wajib berhias.
Mereka berlomba menyiapkan perahu mereka sejak jauh-jauh hari.
Dalam rangka apa ini Bu menghias kapal? Dalam rangka Festival Selat Lembeh. Festival Selat Lembeh. Untuk kapal Ibu dihias dengan tema apa nih? Suasana apa nih? Ini tema karena
Tomohon, ciri khasnya bunga di Medan.
Oke. Gitu ya. Ya, Untuk

Bu, untuk persiapannya sendiri menghias ini sudah berapa lama sih, Bu?
Hampir 2 minggu.
Hampir 2 minggu sampai sekarang.
Ibu Sonya sendiri sudah berapa kali ikut Festival Selat Lembeh ini?
Ini dalam.
bu sudah pernah menang belum ini kapalnya menghias kapal di tahun sebelumnya

Begitu festival resmi dibuka, kapal dan perahu ini berjajar dan silih berganti melenggang di perairan.
Atraksi-atraksinya pun.
Menarik.
Rasa penasaran para
jangan lupa loncat di awal sudah halannya si p hans sat

sembilan satulah yangbb sudut suaranya hommelis besides wyatt kimia yang sama

Perahu hias ini memenuhi seluruh perairan Selat Lembeh.
Selat yang menghubungkan antara daratan Kota Bitung dengan Pulau Lembeh yang indah di belakang saya.
Nah, ribuan warga turut hadir dan memenuhi juga tumpah ruah di atas perairan ini.
Sekaligus untuk memenuhi peringatan Hari Ulang Tahun Kota Bitung.
Keramah tamahan penduduknya, juga ragam kearifan lokalnya tak pernah padam.
Wisatawan pun begitu terhibur dengan apa yang Lembeh miliki.
Saya sebagai warga masyarakat Kota Bitung turut mengambil bagian dalam Festival Pesona Selat Lembeh.
Karena lewat Pesona.
Festival Selat Lembeh kita bisa mempromosikan pariwisata-pariwisata yang ada di Kota Bitung.
Menurut saya ini sesuatu yang sangat harus dikembangkan lagi.
Soalnya saya kan orang baru sini, jadi saya merasa di daerah-daerah lain belum ada.
Jadi harus dikembangkan lagi.
Ini sangat menarik untuk dikembangkan untuk pariwisata Bitung, terutama untuk pariwisata bahari.
Kalau kakak sendiri kenapa sih pengen datang di acara ini? Apa yang bikin penasaran?
Biasa aja gitu, nggak ada bendera-bendera apa.
Cuman di sini ada yang unik gitu, ada yang pakai apa namanya? Hiasan dari ikan-ikan dari gabus.
Atau apa, ada yang ikan hidup tadi dipancing gitu. Jadi memang sangat menarik sekali.
Menyebut nama Lembeh tak dapat lepas dari alam bawah lautnya yang eksotis.
Dengan ragam biota lautnya yang dikenal unik, keberadaan terumbu karangnya juga patut diperhatikan.
Salah satu fokus dalam event Festival Pesona Selat Lembeh ini adalah memelihara keberadaan bawah laut Selat Lembeh.
Maka, coral monitoring menjadi salah satu kegiatan yang dikerjakan.
Dengan melibatkan berbagai lapisan masyarakat termasuk para komunitas selam pecinta bawah laut di Bitung.
Kegiatan coral monitoring ini pun dilakukan.
Terumbu karang memiliki manfaat yang begitu besar.
Di antaranya menjadi ruang hidup bagi biota laut.
Secara ekonomis juga menjadi spot-spot penyelaman.
Secara fisik pun dapat menahan adanya abrasi pantai.
Sehingga menjaga keberlangsungan hidup terumbu karang.
Berarti juga menjaga keberlangsungan hidup bersama.
Kalau saya lihat berarti terumbu karang yang ada di sekitar lokasi sini.
Kondisinya masih sangat baik.
Kemudian ini dikarenakan suplai atau kondisi perairannya.
Masih sangat mendukung untuk pertumbuhan terumbu karang.
Dan juga jenis dari transplantasi yang kita laksanakan di sini.
Sangat tepat kita memiliki karang bercabang dengan spesies Acropora formosa.
Jadi jenis karang ini memang sangat
Oportunis dalam hal ini mudah sekali untuk memulihkan diri apabila mendapat tekanan.
Jadi memang sangat cocok untuk dilakukan transplantasi karang di daerah ini.
Mengajak masyarakat untuk peduli terhadap lingkungan.
Bawah laut memang bukan pekerjaan mudah.
Namun tugas dan tanggung jawab ini mau tak mau harus kita pikul.
Demi keindahan Lembeh sebagai warisan tak ternilai bagi anak cucu kelak.
Begitu tersohor akan keindahan bawah lautnya.
Para penyelam dari berbagai penjuru rasanya belum lengkap bila belum berkunjung ke sini.
Nyaris sepanjang tahun, perairan di Selat Lembeh baik untuk aktivitas penyelaman.
Arusnya yang tenang, suhunya yang relatif hangat yaitu 26 hingga 29 derajat Celcius.
Membuat arena penyelaman ini begitu diminati.
Saya yang baru pertama kali menjejakkan kaki di Tanah Lembeh pun.
Tergoda untuk menjajal dan membuktikan sendiri secantik apakah pesona bawah lautnya.
Wah, tidak sabar sekali rasanya.
Selat Lembeh dikenal sebagai surganya makrofotografi bagi para divers.
Di sini banyak dijumpai biota-biota laut langka yang berukuran sangat kecil.
Yang tidak akan ditemukan di perairan lainnya.
Keelokan inilah yang membuat Godlife, sapaan akrabnya, terbius.
Dan akhirnya menekuni dunia fotografi makro bawah laut, khususnya di Selat Lembeh.
Puluhan spot diving di Lembeh telah God Life jelajahi.
Abang, kalau pertama kali kenal fotografi bawah laut, kapan sih itu?
Saya mengenal fotografi bawah laut mulai tahun 2000.
Jadi kalau sekarang udah 2019, kurang lebih sudah.
9 tahun saya mengenal dunia fotografi bawah laut.
Zaman itu kita masih menggunakan roll film negatif.
Gitu, ya. Oke. Nah, kemudian kalau di Selat Lembeh sendiri, karakter bawah lautnya itu seperti apa sih? Nah,
Lembeh itu memang identik dengan muck dive in the world.
Jadi di bawah itu banyaknya lumpur.
Di balik lumpur itu ternyata menyimpan suatu.
Keindahan yang luar biasa.
Punya objek foto yang paling baik untuk diambil oleh fotografi dunia.
Yang biasanya mereka namakan itu Krites in the Lembe.
Apa saja yang bisa kita temukan ketika ada di bawah lautnya Lembeh?
Lembeh ini terkenal dengan satu-satunya adalah hogfish.
Yang disebut hairy frogfish itu ikan kodok yang punya bulu rambut.

Itu hanya ada di perairan Selat Lembeh.
Di tempat lain tidak ada.
Makanya di buku saya, hardcovernya itu saya pancangkan foto Harry Propis.
Nah, untuk menemukan hairy frogfish itu bisa, kita harus sampai ke kedalaman berapa dulu?
Ah, dia itu tidak dalam.
Dia mulai 9 meter dia sudah dapat.
Dia sampai 15.
Itu dia punya ekosistemnya.
Cara dia berkembang biak itu.
Tapi dia ada musim.
Jadi kalau bulan ini dia udah.
Udah bukan musimnya lagi.
Yang musimnya kemarin yaitu bulan Agustus, September.
Itu musimnya ceri tropis yang kita sering tanamkan.
Untuk para penyelam pemula supaya dia tetap aman ketika masuk ke dalam air di Lembeh ini, apa yang harus diperhatikan?
Ya, untuk penyelam pemula agar dia nyaman, kemudian keindahan bawah laut Selat Lembeh terjaga.
Dia harus benar-benar menguasai tentang buoyancy netral.
Itu paling utama.
Tapi juga kita juga di sini karena Selat Lembeh memiliki 93 titik penyelaman.
Kita punya spot yang khusus untuk bagi beginner.
Kemudian dia juga kan karena beginner, dia tidak butuh terlalu mengenal tentang jenis biota.
Dia lebih pingin mengenal tentang garden coralnya.
Nah, kita juga menyiapkan tempat tersebut.
Contoh garden coral yang ada di Angel's Window.
Namanya aja tuh Angels.
Itu seperti malaikat.
Pintu ada jendela.
Sebenarnya itu adalah nama seorang penyelam yang pertama menemukan titik selam tersebut. Jadi diabadikan.
Penyelaman di Lembeh bisa dilakukan hingga kedalaman 32 meter.
Dengan sumber daya alam yang dimiliki, lahirlah para penyelam-penyelam lokal yang begitu bangga dengan keelokan tanah kelahirannya.
Salah satunya Yuni.
Pengalaman hari ini sangat menyenangkan karena kita menyelam ada dua titik.
Titik yang pertama di Serena Besar dan yang kedua di Serena Patah.
Gimana di bawah tadi nemu apa aja sih yang menarik?
Tadi ada beberapa biota sih.
Salah satunya menemukan frogfish dan nudibranchs.
Sebulan bisa 2 sampai 3 kali karena bertepatan saya juga tinggal di Bitung.
Dan jarak dari rumah saya untuk ke tempat penyelaman itu cukup dekat.
Pulau Lembeh dengan luas daratan sekitar 5.000 hektar ini menjadi salah satu faktor pendorong meningkatnya ekonomi pariwisata di Sulawesi Utara.
Saya pun terpanggil untuk beranjak segera ke daratan cantik ini.
Menggunakan kapal feri yang hampir selalu ada setiap jamnya, cukup membayar Rp50.000 saja.
Sampai di Pulau Lembeh, saya siap berkeliling.
Dengan total lahan yang tidak terlalu luas, menjelajahi Pulau Lembeh ini dapat dilakukan dalam satu hari saja.
Salah satu ikon dari Pulau Lembeh yaitu Tugu Trikora.
Tugu ini berukuran 9 meter, sisi-sisi sepanjang 12 meter, dan tinggi 61 meter.
Tugu ini berkaitan erat dengan kisah pembebasan Irian Barat dari tangan Belanda.
Kala itu operasi Trikomando Rakyat atau Trikora berada di Bitung.
Persis di samping tugu ini terdapat bangkai pesawat TNI AU DC-3 yang menjadi saksi bisu operasi penyerangan tersebut.
Berjalan sedikit lebih jauh lagi, kita akan menemukan patung Yesus Memberkati yang menghadap langsung ke Laut Maluku.
Patung ini begitu identik dengan patung Yesus yang ada di Brazil, yaitu Cristo Redentor.
Tinggi patung ini mencapai 29,5 meter dan lebar 5 meter. Sedangkan tangan patung ini membentang sejauh
25 meter. Rentangan tangan.
Patung Yesus Memberkati dianggap memberi berkat kepada seluruh penduduk, baik di Pulau Lembeh maupun di Kota Bitung.
Itulah Pulau Lembeh, pulau dengan kecantikan tersembunyi di tanah Sulawesi Utara.

tak hanya sekalan petang seluruh kota juga kaya
Selain keindahan bawah laut, Selat Lembeh juga kaya akan hasil ikan, terutama ikan tuna.
Tak hanya skala nasional, Bitung juga digadang-gadang sebagai lumbung tuna Asia.
Dari tahun ke tahun, jumlah tangkapan ikan jenis tuna selalu mengalami peningkatan.
Data yang dihimpun dari Pelabuhan Perikanan Samudra Bitung, tren hasil produksi ikan di Bitung selalu mengalami kenaikan.
Bahkan di kuartal ketiga tahun 2019 sudah menembus angka 11,4 juta kilogram.
Pak Alex, ini Bapak perjalanannya berapa
Lama dari pelabuhan sampai ke pelabuhan lagi? 2 minggu lebih. 2 minggu lebih perjalanan ya. Untuk perjalanan kali
Ini dapat berapa ekor tuna, Pak? 86. 86. Perkiraannya aja satu ekor itu kira-kira berarti
Berapa? Sekarang yang kurang dapat ini 30 kali sampai 40, ada yang 50. Kalau waktu terbaik, Pak,
Supaya bisa dapat tuna itu kapan? Pagi kah? Siang kah? Sore? Akalnya pagi banyak, akalnya sore.
Kalau lokasi yang Bapak menemukan tuna ini, berapa jauh dari pelabuhan, Pak?
50 mil dari pelabuhan.
Ya, Pelabuhan Bitung yang begitu ramai sepanjang hari menerima banyak kedatangan kapal yang membawa
Hasil tangkapan ikan. Sebagian ikan akan dipindahkan ke pasar ikan higienis.
Pitung. Sisanya dibawa langsung ke perusahaan pengolahan.
Pasar ini ramai sejak pukul 4 pagi dan akan berakhir jelang pukul 12 siang.
Setiap ikan yang masuk akan didata, termasuk ikan tuna yang dipasarkan di tingkat lokal.
Secara umum, tuna memiliki 4 grade atau tingkatan yang merujuk pada kualitas masing-masing ikan.
Grade A dan B memegang harga jual di kisaran 60 hingga 70 ribu rupiah per kilogram. Sementara grade
C di angka Rp48.000 per kilogram dan Rp27.000 untuk grade lokal. Grade lokal inilah yang
Biasa dipasarkan di pasar ikan. Ya.
Dari angka produksi itu kelihatan.
Setiap tahun itu meningkat, naik, dan selisih kenaikannya itu cukup.
Boleh dibilang signifikan, bisa ada 1 juta lebih kan gitu. Bitung masih.
Menjadi lumbung tuna terbesar untuk Asia.
Sebagai kota tuna, Bitung juga kaya akan perusahaan pengolahan tuna.
Di sini, tuna-tuna segar dari hasil tangkapan nelayan langsung diolah untuk dipasarkan kembali dalam bentuk lain.
Seperti salah satu perusahaan pengolahan tuna yang berlokasi di dalam kawasan pelabuhan perikanan Samudra Bitung ini.
Perusahaan ini selalu menerima tuna-tuna segar baru setiap harinya untuk diolah dan diekspor ke berbagai negara.
Ya, bicara soal tuna di Tanah Bitung, tentu ada banyak sekali kreasi untuk mengolahnya menjadi sumber pangan masyarakat setempat.
Salah satunya yakni sashimi tuna bitung.
Sashimi ini menjadi kuliner favorit yang wajib dicoba para pelancong yang berkunjung ke Kota Bitung.
Bahan-bahan yang mudah ditemui serta cara membuatnya yang gampang dan cepat menjadikan menu kuliner sashimi ini begitu istimewa.
Oke, Bu Mahani, sebelumnya kita perkenalan dulu nih bahan-bahannya ada apa aja sih?
Ada bawang merah, ada cabai, ada bawang putih, ada jahe, ada kacang.
Kemangi, kecap asin, juga kecap manis. Iya.
Tinggal daging yang diiris-iris.
Begini, supaya enak kalau makan.
Garnisnya, iya, begini.